Senin 9 Januari, Bupati Katingan Ahmad Yantenglie yang berstatus tersangka tetap memimpin rapat internal pemerintahan kabupaten.
Ia menyatakan tidak akan mengundurkan diri walaupun berstatus tersangka.
Adanya desakan mundur terhadap Ahmad Yantenglie baik dari warga maupun Partai Gerindra.
Yang mengusungnya tidak mempengaruhi kegiatan Bupati Katingan Kalimantan Tengah tersebut.
Ia mengatakan desakan itu merupakan hal yang lumrah dalam demokrasi.
Ahmad Yantenglie ditetapkan sebagai tersangka kasus perzinahan setelah kedapatan berduaan dengan istri seorang anggota kepolisian.
Persoalan mundur atau maju itu adalah persoalan yang harus dipertimbangkan secara matang.
Karena pada prinsipnya bahwa alasan mundur apa, kemudian dampak politik seperti apa.
Bagi saya urusan mundur atau maju itu hal yang gampang dan lumrah saja bagi saya selaku pribadi.
Tapi terus terang saja sudah menyerahkan dan menyampaikan segala sesuatunya kepada penyidik.